Pandemi virus corona atau COVID-19 terus menelan korban jiwa di sejumlah negara di dunia, termasuk di Indonesia.
Pemerintah pun terus bekerja keras untuk menangani penyebaran virus corona dan menerapkan berbagai kebijakan dan imbauan.
Antara lain pemerintah meminta masyarakat agar menerapkan pola hidup sehat, tidak panik dalam menerima informasi-informasi yang tidak benar dan juga tentu melakukan social distancing.
Insight kali ini akan membahas bagaimana cara menjaga pola hidup dan pola pikir yang sehat agar tetap sehat ya di masa pandemi.
Sebagai pekerja, kita memiliki beragam rutinitas.
Pekerja kantoran misalnya yang menghabiskan sebagian besar waktu di dalam kantor.
Namun dengan adanya pandemi COVID-19, rutinitas tersebut berubah.
Para pekerja kini sebagian besar harus bekerja dari dalam rumah.
Dan membatasi interaksi sosial secara tatap muka langsung.
Perubahan ini bisa membawa dampak pada kesehatan mental pekerja.
Menurut psikiater Jiemi Ardian, setiap perubahan berpotensi menyebabkan stres dan berdampak terhadap produktivitas yang semakin menurun.
Lagi-lagi saya mengutip dari WHO, keep in touch.
Tetap perlu terhubung dengan orang-orang. Hmm.
Baik itu teman, keluarga, sahabat.
Dengan cara-cara yang lebih aman.
Kalau pengguna Google ada Google Google apa Hangout ya. Mm-mm.
ada facetime ada skype
Ada Skype, gunakan itu dalam.
Rangka untuk tetap terhubung. Kita sedang physical.

Cetak saja.
Manusia adalah makhluk sosial yang butuh untuk terhubung dengan orang lain dan saling berinteraksi satu sama lain.
Jimmy Ardian menyarankan.
Membatasi penggunaan media sosial dan menggunakannya secara bijak adalah salah satu cara.
Untuk tetap menjaga kesehatan mental di tengah situasi yang tidak menentu ini.
Ya, penyebaran virus corona akhir-akhir ini menjadikan masyarakat seluruh dunia khawatir.
Karena jumlah korban terpapar virus corona juga semakin meningkat.
Nah, lalu bagaimana cara menjaga ya agar pola pikir dan pola hidup yang sehat di masa pandemi corona?
Nah, seperti saat ini sudah ada bersama saya di Studio 3 CNN Indonesia.
Seorang psikiater Jimmy Ardian yang juga aktif menggunakan media sosial.
Untuk menyampaikan informasi mengenai soal corona.
Dan kita juga telah terhubung lewat Skype dengan aktor Indonesia Ari Wibowo.
Dan tentu saja kita ingin tahu ya bagaimana seorang Ari Wibowo melakukan social distancing di masa corona ini.
Ya, seperti kita ketahui tadi ya.
COVID-19 sudah menjadi pandemi ya sejak awal bulan Maret ini.
Tapi saya lihat dengan begitu banyaknya informasi mengenai COVID-19.
Semua orang sekarang sudah menjadi pakar mengenai COVID-19.
Yang ada adalah infodemi juga.
Nah, infodemi ini kita lihat juga ternyata dampaknya lebih banyak negatifnya daripada positifnya.
Menimbulkan kecemasan, kepanikan, dan lain sebagainya.
Apalagi dengan adanya media sosial.
Dan sekarang ini ketergantungan kita terhadap media sosial, terhadap teknologi, terhadap gadget itu semakin tinggi.
Karena kita semua harus melakukan work from home, belajar from home, social distancing.
Akhirnya teman kita juga ujung ujungnya adalah teknologi.
Nah, Dr. Jimmy, bagaimana ini reaksi?
Bukan saja di Indonesia, seluruh dunia.
Panic buying, kecemasan, rasa takut dan lain sebagainya.
Melihat ini.

melihat ini masih dalam tahap kecemasan
Pelajaran atau bagaimana manusia ini sekarang mengalami trauma ini? Iya.
Istilah yang tepat ya, trauma.
Kita mengalami sesuatu yang tidak dapat ditahan, unbearable.
Sehingga reaksi-reaksi emosional yang muncul pun bisa sangat beragam.
Cemas, takut, marah, kecewa, bingung, dan lain sebagainya bergantung dengan pola individu tersebut di masa lalu.

Jika rasa takutnya terlalu besar, bisa saja panic buying terjadi.
Mengamankan diri sendiri.
Itu salah satu fitur dari rasa takut, yaitu safety.
Bukan berarti itu benar, tapi sebenarnya itu bisa dipahami.
Atau juga mungkin malah menjadi freeze, tidak berani ke mana-mana, takut.
Atau menjadi cemas dan terus membaca berita?
Respon emosional bisa mendahului berbagai macam perilaku yang diverse tadi, macam-macam sekali.
Apa yang membedakan?
Misalnya kan ada yang mengatakan bahwa wah, setelah telah mengalami situasi perang, wah, setelah mengalami situasi yang menakutkan, 9/11 dan lain sebagainya.
Tapi belum pernah saya melihat dunia itu begitu panik, begitu takut ketika menghadapi COVID-19 ini.
Apa yang membuat ya pandemi ini kali ini jauh lebih besar ketimbang misalnya saat SARS beberapa tahun yang lalu?
Ini belum pernah dirasakan seperti ini taraf tingkat kecemasannya.
Ada fitur-fitur yang membedakan memang antara pandemi yang satu ini, COVID-19 dengan SARS, dengan 9/11, 11 September itu ya.
Kalau kita bicara tentang SARS, tingkat infeksiusnya memang lebih besar COVID-19 walaupun tingkat kematiannya berbeda juga.
Tapi pada saat SARS Indonesia cukup bisa menghandle pada saat itu.
Sementara di sini jumlahnya meningkatnya cukup.
Sehingga respon dari pemerintah saya rasa juga sudah cukup wajar dengan tingkat yang seperti ini.
Berbeda juga dengan 11 September, ada penulis bagus di Psychology Today waktu itu menuliskan apa yang membedakan trauma pada saat itu dan pada COVID-19.
Kenapa sekarang terasa berbeda?
Karena sekalipun pada saat itu terasa berat dan memang berat, bukan menyangkal hal tersebut.
Tapi setidaknya ketika kita pulang kita mendapatkan support sosial, kita bisa memeluk, kita bisa bercerita dengan teman tanpa menjaga jarak.
Sementara di sini kita kehilangan sebuah kebutuhan yang sebenarnya sangat penting buat manusia, yaitu kebutuhan sosial.
Kebutuhan memeluk, kebutuhan berdekatan dengan orang-orang yang dicintai.
Ada istilahnya juga. Aman. Skin hunger namanya, kelaparan kulit karena tidak disentuh lagi.
Dan ini.
Justru meningkatkan ya rasa kecemasan.
Iya, ini meningkatkan kecemasan, rasa takut, karena di satu sisi kebutuhan emosional ini akan meredakan respon stres yang terjadi.
Sementara kebutuhan ini tidak bisa dipenuhi saat ini, sehingga respon stres perlu dicari solusinya dengan cara-cara lain.
Kalau misalnya terjadi yang panic buying dan lain sebagainya, walaupun sudah diberitahu bahwa tidak perlu panic buying, tidak ada barang yang langka seperti kita lihat di negara-negara yang berkembang.
Itu panic buying ini toilet paper.
Yang sampai orang juga tidak mengerti kenapa ini dilakukan.
Apa sebenarnya yang terjadi di dalam pemikiran orang-orang yang melakukan panic buying?
Ada satu area di otak kita, namanya amigdala.
Itu organ yang cukup kecil di tengah.
Fungsinya adalah mengatur fear, rasa takut.
ketika amygdala aktif ketika fear aktif area otak yang lebih modern dalam hal ini otak depan untuk berfikir ini akan berubah menjadi fear
Area otak yang lebih modern, dalam hal ini otak depan untuk berpikir itu shut.
dan ketika fear aktif area otak yang lebih modern dalam hal ini otak depan untuk berfikir ini akan berubah menjadi fear

Ini yang terjadi.
Tidak bisa bergerak ya?
Tidak bisa berpikir, tidak bisa bergerak dengan logis maksudnya.
Sehingga pengambilan keputusan pun lebih didasari pada keputusan emosional saat itu.
Jadi ya memang kalau kita melihat dari sudut pandang orang ketiga, melihat respon demikian, ini jelas tidak logis.
Tidak ada keuntungannya dan tidak ada safety sama sekali di sana.
Tapi itulah yang dilakukan ketika manusia merasa ketakutan dengan intens.
Tapi saya ingin bertanya kepada Ari ya.
Ini sudah berapa lama ini?
Sekarang ini sudah jalan 3 minggu ya.
Jadi dari terakhir tanggal 15 bulan lalu masih ada acara.
Tapi betul-betul saat itu aja sebetulnya sudah mulai menyadari bahwa aduh ini nggak baik nih kumpul bersama-sama waktu itu ada Munas.
Dan saya udah bilang, aduh, ini terakhir kali.
Karena saya juga nggak mau membawa penyakit ini, membawa virus ini kembali ke rumah kepada orang-orang yang saya cintai gitu.
Ari, ini 3 minggu ini lebih berdasarkan karena imbauan atau betul-betul sadar bahwa ini sesuatu yang memang harus dilakukan?
Karena social distancing ini memang salah satu cara yang ampuh ya untuk memutus rantai ini.
Tapi ini karena atas kesadaran sendiri atau memang ada unsur takutnya juga?
Karena punya keluarga dan lain sebagainya.
Iya, kalau saya pribadi sebetulnya karena saya hampir setiap hari kalau saya bangun tidur itu saya nontonnya CNN International.
Jadi sebetulnya udah tahu tentang COVID-19 ini dari waktu dia baru mulai di Wuhan dan lain sebagainya.
Dan dari situ tuh udah timbul rasa keingintahuan, ingin tahu lebih banyak lagi bagaimana kita bisa survive.

bagaimana kita bisa survive bagaimana kita bisa melewati masa masa ini
Awal sih sudah ada head start istilahnya.
Oke, jadi Ari sudah 3 minggu ini di rumah, apa apa saja yang dikerjakan?
Ini sesuatu yang menyenangkan atau justru menambah stres ini?
Apalagi bagi seorang Ari yang selalu aktif.
Selalu bisa dilihat dari dua sisi.
Pasti stres kalau dipikirin bahwa kita tidak ada penghasilan, tidak ada pemasukan.
Karena memang kita lagi tidak bisa terlalu produktif seperti biasanya.
Tetapi senang juga karena ini adalah kesempatan kita bisa lebih dekat dengan keluarga, dengan anak, dengan istri.
Kalau sebelumnya selalu sibuk syuting.
Apalah sekarang tuh kita bisa main monopoli, main catur, main kartu.
Bisa lakukan bersama-sama. Ya, nah.
Dokter Jimmy, ini kalau manusia ini disuruh social distancing, physical distancing itu memang susah sekali karena kita sebagai spesies atau makhluk itu we are social animal ya. Ya.
Jadi ketika kita harus jaga jarak, apalagi tidak bersentuhan, tidak bisa memeluk dengan leluasa, itu apa yang terjadi pada tubuh kita itu sebenarnya?
Jadi pada saat kita stres, ada hormon yang keluar itu namanya oksitosin.
Oksitosin itu yang keluar ketika ibu melahirkan, menyusui.
Oksitosin itu nama cantiknya cuddle hormone.
Ketika kita saling mencintai, berpelukan, keluar oksitosin dan rasanya menyenangkan sekali.
Sayangnya ketika kita stres, oksitosin pun keluar.
Secara natural ketika seseorang stres, dia seperti ingin butuh orang lain untuk entah sekedar melindungi, bicara, mendengarkan, dan lain sebagainya.
COVID-19 membuat kita stres.
Dan kita dari dulu makhluk sosial.
Kemudian oksitosin keluar, tapi kita tidak bisa melakukannya karena ada perintah untuk physical distancing.
Jadi ada stresor baru di sini, yaitu kita tidak boleh menyentuh sekalipun kita butuh.
Bagaimana stay safe tapi stay sane menjadi agak sulit di sini ya.
Nah, kalau menimbulkan stres itu secara fisik ya, apa yang kita rasakan?
Karena apalagi sekarang kalau kita mendengarkan ada, misalnya kita ketemu dengan dokter ya.
Dokter mata misalnya.
Atau dokter ini langsung kita, aduh dok, ini gigi saya atau mata saya ini sekarang mungkin orang lebih merasa yang istilahnya psikosomatis ya.
Langsung kok tenggorokan saya gatel ya, wah saya batuk ya, jangan-jangan. Nah.
Ini apa sebenarnya yang itu terjadi kepada tubuh kita sehingga kita mungkin bahkan bisa merasakan ini.
Simptom-simptom atau gejala yang ini membuat kita juga tambah cemas ya.
Sebelumnya mungkin kita sudah cemas dulu sebelum tambah cemas.
Masuknya berita dengan jumlah yang berlebihan atau pemikiran kita yang begitu cepat memikirkan kekhawatiran tentang masa depan atau ketakutan kita dengan topik-topik spesifik.
Bisa saja dalam intensitas yang cukup panjang membuat tubuh kita tidak kuat.
Stres itu tidak hanya dirasakan oleh perasaan atau pikiran, tapi juga oleh tubuh.
Hormon stres keluar, denyut jantung meningkat, tenggorokan terasa kering.
Perut akan melambat pencernaan.
Mungkin jadi begah, mungkin jadi sobat GERD atau sobat mah begitu ya.
Atau mungkin juga nyeri kepala, nyeri otot yang diakibatkan juga karena hormon stres yang keluar.
Secara fisik memang ada perubahan pada tubuh ketika kita stres.
Yang jika ini tidak dikenali dan diselesaikan, bisa jadi psikosomatis akan muncul.
Dan ini juga bisa lebih parah ya stresnya itu sendiri terhadap tubuh ya.
Mungkin ya bisa dibandingkan dengan mendapatkan.
Virusnya itu sendiri ya.
Apalagi kalau dirasakan terus menerus ya stres ini.
Karena bisa nanti memicu menjadi penyakit.
Kita istirahat sebentar ya, Dr. Jimmy dan juga Ari.
Kalau Anda masih di sana bersama kami bersama Skype, tetaplah.
Ya, kita istirahat sebentar ya, Ari.
Tapi tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya juga masih ditemani oleh Dr. Jimmy Ardian, seorang psikiater yang juga aktif menggunakan media sosial untuk menyampaikan informasi soal corona.
Dan juga kita terhubung lewat sambungan Skype dengan Ari Wibowo, aktor Indonesia yang sudah 3 minggu terakhir ini.
Work from home, play from home, stay home, dan melakukan social distancing seperti yang memang kita harus lakukan.
Apalagi kalau tinggalnya di epicenter dari pandemi COVID-19 itu sendiri. Nah,
Dr. Jimmy, kita dan Ari ya, kita tidak boleh meremehkan ya sama sekali.
Kita harus mengikuti supaya COVID ini bisa cepat berlalu.
Cuman uncertainty atau ketidakpastian ini kan juga membuat.
Orang itu semakin cemas.
Ini berapa lama lagi, bagaimana nasib saya, dan lain sebagainya.
Ini kan juga menjadi buah pikiran ya.
Belum lagi kalau tiba-tiba ya kena atau terpapar dan lain sebagainya.
Nah, ini bagaimana Dokter Jamie kita harus menyikapinya ya tanpa panik, takut, stres dan lain sebagainya.
Iya, secara psikologis.
Karena kita harus hidup ini sekarang dengan kenyataan COVID-19.
Kita nggak bisa mengubah kenyataan.
Bisa ya.
Nggak bisa tidur, bangun-bangun COVID-19 nggak ada.
Tapi manusia memang nggak suka dengan ketidakpastian sesuatu yang tidak bisa dikontrol.
Ada dua hal di muka bumi ini kalau kita bisa pisahkan menjadi dua.
Hal-hal yang bisa kita kendalikan dan hal-hal yang tidak bisa kita kendalikan.
Kalau kita berusaha mengendalikan yang tidak bisa dikendalikan, maka muncul perasaan yang tidak menyenangkan.
Cemas, takut, marah, kecewa, bingung, dan lain sebagainya.
Pada kondisi saat ini lebih baik kita memfokuskan diri.
Mengendalikan yang memang bisa kita kendalikan.
Mengubah pola baru, menerima realitas sebagaimana adanya.
Membuat pattern misalnya jam 7 harus bangun, terserah mau ada aktivitas atau enggak, jam 7 harus bangun.
Karena itu adalah salah satu bentuk kita mengendalikan situasi.
Instead of kita tidur-tiduran, malas-malasan, walaupun rasanya memang itu yang ingin dilakukan.
Tapi itu akan memperburuk perasaan yang sudah tidak nyaman.
Membuat pola baru di rumah, misalnya berkebun.
Atau bermain bersama anak di jam tertentu.
Atau mandi di jam tertentu dan kita spesifik.
Tujuannya supaya kita punya optimisme atau paling tidak rutinitas yang membuat kita merasa bahwa saya bisa ini menjalani semua ini.
Ada dua, ada routine, ada take control.
Dan perasaan memiliki kontrol itu penting.
Karena kita nggak bisa memiliki kontrol akan COVID-19.
Jadi kita perlu punya sisi lain yang kita make sure di sini saya bisa taking control.
Main game, telepon teman.
Tapi itu secara disengaja.
Memang kita lakukan untuk mendapatkan perasaan kita bisa mengendalikan beberapa aspek ini.
Yang aspek yang tidak bisa dikendalikan ya mari kita lepaskan.
Jadi dari segi mental, dari segi kejiwaan bisa jauh lebih sehat ya.
Iya, jauh lebih sehat.
Nah, sejauh mana medsos atau social media ya ini, apalagi sekarang ini mungkin beda dengan 10 tahun yang lalu.

SARS dan penyakit pandemi lainnya itu terjadi.
Sekarang ini berita mengenai COVID itu katanya jadi miliaran.
Dan ini terus menerus seluruh dunia kita dibombardir ya terus menerus.
Nah, seberapa jauh ini berpengaruh terhadap membuat suasana ini jauh lebih menimbulkan kepanikan?
Itu sosial media bentuknya sekarang kan infinity loop ya, Mbak Desi ya.
Jadi kita scroll selalu ada yang baru.
Kurang dari 1 menit kita scroll akan selalu ada yang baru lagi.
Niat kita awalnya mungkin melihat sosial media untuk sekedar istirahat atau untuk sekedar menjadi berita menjadi stres baru karena ini infinite.
Dan saya lihat orang justru semakin, walaupun sudah paham mengenai penyakit ini, tapi terus menerus tidak bisa berhenti.
Iya, seperti craving akhirnya, benar.
Memberi makan kecemasannya dengan topik-topik yang awalnya kita baca mungkin terasa lega saat itu.
Selang beberapa menit kita akan semakin cemas.
Dan mengulangi aktivitas tersebut.
mengulangi aktivitas tersebut
Tidak menyelesaikan.
Lebih nyaman bagi kita untuk memang ada waktu untuk nggak pegang sosial media sama sekali dan itu intentionally dilakukan.
Jadi puasa lah.
Ya, puasa sosial media.
Puasa sosmed ini demi.
Demi kesehatan mental kita.
Tapi ya memang agak susah sih sekarang, apalagi dengan social distancing ini kita mau tidak mau akhirnya ya scrolling lagi.
Kita nonton TV juga beritanya itu.
Kita baca koran, kita lihat Twitter, Instagram dan lain sebagainya, semuanya berita COVID.
Ari, masih sama kita kan?
Ari, ini bagaimana Anda sendiri, ini kan paling penting ya sebenarnya untuk memerangi atau melawan COVID-19 ini adalah kalau tubuh kita sehat ya.
apa apa saja ari yang anda lakukan untuk melakukan ini
Ari, yang Anda lakukan untuk memastikan bahwa Anda itu tetap sehat dan bugar gitu?
Karena kuncinya memang itu, daya tahan kita.
Ya, satu yang pasti menjaga makanan.
Saya belakangan ini jadi lebih sering minta istri masak di rumah aja.
Ketimbang kita beli makanan dari luar seperti biasanya.
Kita tidak pernah tahu masalah higienisnya kan.
Ya, selain itu tentunya juga latihan fisik, olahraga di rumah, dan mungkin tambah dengan suplemen, vitamin C katanya kan buat daya tahan tubuh, vitamin E, kemudian juga jemuran di matahari pagi jam.
Katanya juga itu membantu karena kita kan tahu virus ini juga agak rentan terhadap panas ya.
Jadi ada baiknya kita juga mendapatkan vitamin D dari matahari.
Dan selain itu mungkin yang paling penting ya seperti yang tadi udah dikatakan, punya pikiran yang positif.
Kita melihat yang baiknya aja bahwa suatu saat ini akan berlalu.
Tapi mungkin yang menjadi pertanyaan kita semua, berapa lama akan seperti ini?
Ada tips-tips sendiri, cara sendiri Ari untuk hidup bersih, sehat, dan kuat?
Ya itu kembali menjaga kebersihan.
Kita jaga jarak dengan yang lain.
Kita nggak keluar rumah sebisa mungkin.
Dan mudah-mudahan ini akan segera berlalu.
Iya, mudah-mudahan akan segera ya berlalu.
Tapi Ari, sebelumnya Anda sendiri sudah menerapkan hidup sehat dan rajin berolahraga.
Kalau saya lihat Anda kan cukup ini ya.
Orangnya cukup fit ya.
Cukup sadar lah.
Ini bukan sesuatu yang teramat sangat.
Baru, kebetulan istri saya juga dia trainer untuk functional training.
Di mana itu juga latihan menggunakan alat-alat apa pun yang ada di rumah.
Botol mineral dan lain sebagainya.
Untuk sebagai pemberat, sebagai beban, dan menggunakan badan kita sendiri gitu sebagai resistance-nya.
Dan sebetulnya buat anak-anak juga udah diterapkan.
Jadi bagi kita sekeluarga sih memang ini bukan sesuatu yang berbeda jauh dari kebiasaan.
Kita sehari-hari menjaga kesehatan, olahraga, dan hal-hal seperti itu.
Ini juga salah satu yang kenapa di Indonesia ini tingkat kematiannya itu cukup tinggi.
Ternyata mungkin ya underlying ya dari masyarakat kita kan.
Kita istilahnya di sini masyarakatnya kan perokok.
Dan kita juga apalagi tinggal di kota-kota besar juga terpapar dengan polusi.
Tingkat diabetesnya juga kan salah satu yang paling tinggi di dunia.
Dr. Jimmy, sekali lagi mengenai bagaimana kita harus bersiap menghadapi.
Dan tentu saja tanpa panik, tapi harus tetap waspada.
Apalagi kita paling tidak tadi melakukan sesuatu yang kita bisa kontrol.
Kita jangan terlalu berlama lama untuk hilang dalam hal hal yang kita tidak bisa kontrol.
Salah satunya itu adalah membaca informasi informasi yang mungkin makin lama makin membuat takut itu ya.
Selain membatasi informasi, membatasi durasi tentang informasi.
Kita perlu sadar juga pikiran manusia itu akan tetap berjalan kalau kita membuka mata.
Selama kita terjaga, pikiran akan jalan-jalan ke mana-mana.
Kita nggak bisa berhenti mikirin.
Jadi berusaha untuk berhenti mikirin COVID-19.

Memikirkan hal lain. Kalau membaca adalah hal yang kita sukai, maka mungkin kita perlu menggeser itu terhadap topik yang lain.
Membaca buku baru yang mungkin masih plastikan di dalam lemari.
Atau membaca hal lain yang mungkin bisa membuat kita nyaman, cerpen atau apa pun.
Dengan mengalihkan pikiran, kita sedang mengistirahatkan pikiran.
Jadi tidak terlalu terpapar dalam durasi dan frekuensi yang terus-menerus sama.
Ari, Anda sendiri bagaimana, berapa hari, berapa jam per hari itu scrolling di media sosial atau hilang dalam informasi-informasi COVID?
Atau sekarang sudah mulai dijaga, mulai puasa lah sedikit sedikit?
Iya, memang saya followersnya kan di Instagram juga lumayan banyak.
Jadi memang dari awal juga saya berusaha melakukan bagian saya lah untuk memberikan warning, untuk memberikan informasi-informasi.
Cuman ya memang seperti yang tadi dikatakan, kita harus hati-hati apa yang kita sampaikan.
Jangan sampai kita pikir itu benar.
Ternyata itu hoax. Jadi kalau memang belum tentu kita yakin, lebih baik jangan diteruskan gitu.
Kita istirahat sebentar ya, tapi Ari jangan ke mana mana dulu.
Dan juga Dr. Jimmy ya. Insight with Desi Anwar akan segera kembali. Tetaplah bersama kami.
Ya, Anda bersama Insight with Desi Anwar. Topik kita kali ini bagaimana tetap sehat ya, jiwa, raga, dan mental di masa COVID-19.
Saya ditemani oleh psikiater Jimmy Ardian dan juga Ari Wibowo lewat Skype ya.
Dan mungkin salah satu yang perlu kita ingat ya dalam memerangi atau melawan ya COVID-19 ini, pada akhirnya ini tanggung jawab masing-masing.
Karena kita harus menjalankan.
Social distancing, kita harus menjaga jarak walaupun begitu susah.
Tapi kita juga yang paling penting adalah menjaga kesehatan, menjaga imunitas itu sendiri.
Ini berarti kalau misalnya kita merokok atau punya kebiasaan kebiasaan yang tidak sehat, mau tidak mau kan harus berubah.
Dan ini mungkin tidak menyenangkan ya bagi kebanyakan orang.
Change is difficult ya. Orang yang biasanya tiap hari ke kantor punya rutin, tiba-tiba harus.
Bekerja di rumah. Orang yang anak-anak mungkin biasa bermain di sekolah, tiba-tiba harus di rumah.
Bersama orang tuanya dan ini juga mungkin stres bagi orang tuanya, tapi perubahan ini sebenarnya.
Akan menjadi the new normal saya rasa ya. Dan yang terjadi adalah semacam trauma kolektif kalau saya.
Lihat ya, benar ya Ari, Ari ya. Trauma kolektif di mana kita harus berubah. Semuanya harus berubah. Sekarang.
Kita bicara mengenai pagi-pagi kita berjemur ya supaya kena matahari, vitamin D, makan harus pola.
Makannya sehat, olahraga dan lain sebagainya yang sebenarnya harusnya kita lakukan tanpa.

Dr. Jimmy, khusus bagi orang Indonesia, mungkin kita belajar dengan yang.
Terjadi di China. Bagaimana mereka coping, bagaimana mereka mengatasinya, teman-teman kita di China?
Karena mereka duluan dan lebih lama lagi ya terpapar dengan pandemi ini. Ada beberapa.
Penelitian yang saya baca memang tentang stres pada orang-orang yang mengalami COVID-19 di
China. Angkanya cukup besar, sekitar ada yang menyebutkan 8, ada yang menyebutkan paling
Sebenarnya baik, bergantung dengan respon individu. Tapi ada beberapa trik mungkin yang bisa kita
Lakukan ketika tubuh stres, kita bisa relief soothing stres tersebut dengan slow deep breathing.
Bernafas dengan dalam tapi pelan, dan secara sengaja kita lakukan itu beberapa siklus, 6 atau 7 siklus.
Dalam satu periode untuk mengurangi denyut jantung, untuk mengurangi hormon stres yang keluar.
Lebih rileks. Supaya lebih rileks. Pada saat itu baru kita melakukan yang lain, termasuk memulai aktivitas.
Fisik, termasuk dengan contact with teman-teman misalnya atau misal pendamping psikososial. Jadi.
Di banyak negara lain juga ada pendampingan psikososial bagi orang-orang yang terdampak oleh.
COVID. Kebetulan di Indonesia pun ada Persatuan Dokter Spesialis Kedokteran Jiwa Indonesia.
Membuat pendampingan psikososial tersebut bekerja sama dengan ada aplikasi Sehat Media dari.
Kemenkes, juga ada dari Instagram dari PDSKJI sendiri, kita melayani pendampingan secara online untuk.
Kita semua yang mengalami COVID ini. Jadi counseling ini sangat penting ya.
Counseling ini sangat penting. Kira-kira apa apa saja ketika memberikan counseling, apa biasanya membuat
Kecemasan mereka atau keluhan utama dari orang orang yang meminta pendapat dokter?
Ada banyak responnya, keluhan fisik yang menjadi penyerta, nyeri perut, kemudian berdebar, cemas.
Dan lain sebagainya. Bisa juga topik-topiknya tidak langsung terkait, misalnya bagaimana jika harus berobat.
Ke rumah sakit padahal sedang ada pembatasan, apa yang bisa dilakukan di rumah dan lain sebagainya. Atau bisa
Juga responnya memang sedang bosan di rumah seperti yang kita bicarakan tadi. Bagaimana membentuk pola baru di
Rumah apa saja yang kira-kira oke yang bisa dibahas. Mungkin merasa tidak berguna juga yang biasanya selama ini begitu kerja. Iya.
Keras, tiba-tiba dipaksa tidak melakukan apa pun. Ditambah loneliness, sendiri, merasa sendirian padahal.
Memang sendirian itu perasaan yang tidak nyaman sama sekali. Pendampingan ini.

Bahwa ada orang lain yang bersama-sama dengan kita dan peduli. Tidak, kita nggak benar-benar.
Sendirian, masih banyak yang mau menolong. Ari, ini bagaimana Anda sendiri melihat ya fenomena
Inilah yang terjadi ya di antara kita sendiri, keluarga, teman, dan bahkan kita sebagai masyarakat.
Ini kan the new normal ini kan memang kita mau tidak mau kan dipaksa harus berubah. Ini pasti.

Bukan saja stresornya, tapi mungkin tidak tahu bagaimana cara mengubah.
Iya, sebetulnya ini juga buat saya pribadi juga sudah ternyata membuka beberapa pintu baru ya. Salah.
Satunya karena kita kan orang kreatif, seniman ya kan, dan kita di rumah aja, apalagi saya di dunia film.
Dan sinetron tentunya nggak bisa melakukan produksi itu karena pasti harus berkumpul rame-rame bersama-sama.
Jadi apa yang bisa saya lakukan dari rumah? Akhirnya kita kolaborasi, saya bersama beberapa partner, apa.
Kita membuat lagu dengan penyanyi Indonesia, kita bikin satu lagu yang umum tentang.
Corona, memberi support, memberi semangat. Kemudian juga ada satu grup lain lagi bikin lagu rohani.
Juga tentang corona. Jadi walaupun saya bukan penyanyi, tapi akhirnya saya ikut masuk di situ.
Apa pun yang bisa saya lakukan untuk membantu, saya lakukan. Iya.
Justru kita lihat di sini salah satu yang atribut ya yang kita miliki di Indonesia ini.
Semangat gotong royongnya itu bisa keluar ya dalam saat saat seperti ini.
Anda sendiri bagaimana, Ari, melihat?
Apalagi dengan follower yang begitu banyak, komentar begitu banyak.
Bagaimana orang Indonesia menyikapi COVID-19 ini kalau kita bandingkan dengan di negara-negara lain?
Apa yang khas gitu ciri-cirinya?
Itulah saya lihat memang kembali ada pro dan ada kontra.
Ada yang memikirkan diri sendiri, dia langsung belanja banyak untuk diri sendiri.
Ada juga justru yang membuat masker, memberikan pada orang lain.
Saya juga ada restoran, kita juga support makanan buat perawat, buat dokter.
Jadi ini apa, ketakutan ini itu benar-benar mengeluarkan aslinya kita, aslinya pribadi kita.
Ada yang justru jadi mementingkan kepentingan sendiri.
Ada justru yang ingin tahu ini adalah sesuatu pandemik yang udah banyak sekali orang yang kena oleh ini.
Dan berusaha melakukan sesuatu yang bisa dilakukan.
Tapi ada juga yang meremehkan kan, in denial atau menganggap ini enteng atau tidak penting.
Apalagi di awal-awal ya.
Dan yang saya takuti ini saat ini adalah kita sudah mau masuk Lebaran, orang pengen mudik pulang kampung.
Sementara kan di Jakarta ini apa?
Epicenternya COVID-19, COVID-19.

Jadi justru saya takut dengan mereka pada mudik pulang kampung justru akan makin menyebarkan virus ini ke mana-mana.
Di mana mungkin di kampung mereka tidak terlalu baik fasilitas kesehatannya.
Kalau misalnya dengan anak anak ya, Ari, bagaimana menjelaskannya supaya mereka juga paham tapi juga tidak cemas.
Tapi juga bisa menerima keadaannya.
Karena biasanya kan anak anak kan harus merasa aman ya.
Tapi kalau melihat semuanya itu berubah dan apalagi orang tuanya juga cemas dan lain sebagainya.
Itu bagaimana? Apa yang Anda lakukan?
Iya, memang dari awal sudah saya terangkan, untungnya mereka sudah cukup dewasa.
Mereka sudah memahami anak saya usianya.
10 dan 11 tahun.
Jadi memang mereka tidak bisa main keluar seperti biasanya.
Tetapi untungnya memang anak-anak sekarang kan juga lebih banyak main di rumah, main konsol gaming lah, online.
Jadi sebetulnya makanya yang tadi saya bilang, untungnya kita masih ada listrik masih nyala, internet masih ada.
Jadi sebetulnya masih bisa ditanggulangi.
Jemmy dan Ari.
Kita istirahat sebentar, tapi jangan ke mana mana dulu ya.
Masih ada segmen lagi yang akan kita lalui sesaat lagi bersama Insight with Desi Anwar.
kembali bersama insight with desy anwar
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani oleh Dr. Jimmy Ardian, ya, seorang psikiater.
Dan juga Ari Wibowo di sambungan Skype.
Halo lagi Ari dan juga Dr. Jimmy.
Tapi Ari sampai saat ini tetap optimis ya?
Cheerful? Kalau lihat dari wajah Anda happy happy atau bagaimana dengan keluarga Anda atau teman Anda yang mungkin berkeluh kesah?
Begini, untungnya buat beberapa dari kami memang ini agak lebih ringan dibanding buat orang lain ya.
Karena kita masih ada tabungan.
Jadi apa yang saya pikirin adalah mereka mungkin yang saat ini yang hidup dari hari ke hari.
Mungkin pastinya buat mereka itu jauh lebih susah.
Nggak boleh keluar rumah.
Sementara kalau hari ini nggak kerja, besok nggak makan, gimana gitu ya.
Buat saya sih, saya kasih tahu ke anak-anak saya, kita tuh masih oke banget.
Kita tenang aja, jangan punya pikiran negatif.
Dan bagi saya juga olahraga mungkin salah satu penghilang stres juga ya.
Karena dengan kita olahraga kan peredaran darah lancar, ke otak juga.
Dan itu juga membuat kita jadi lebih segar.
Apalagi kira-kira yang kita yang masih mampu lah istilahnya yang kita bisa lakukan ya untuk membantu orang lain, Ari.
Karena salah satu mungkin yang bisa membuat kita positif dan juga merasa terbantu juga adalah dengan membantu orang lain.
Dari segi mental itu kan juga sangat positif ya.
Makanya seperti yang tadi saya bilang, itu juga saya lakukan melalui Instagram saya.
Kemudian juga membuat lagu, kolaborasi dengan penyanyi penyanyi lain.
Apa pun yang bisa kita lakukan untuk mereka.
Untuk orang banyak masyarakat Indonesia.
Itu kita lakukan.
Dr. Jemmy, memang COVID-19 ini sangat berbahaya.
Tapi tidak kalah berbahaya adalah kalau kita terlalu stres.
Apalagi kalau sudah menjadi depresi, panic attack, bahkan takut dan lain sebagainya.
Mungkin tips ya bagaimana menangani semua ini, mengurangi stres.
Saya suka kata-kata mengurangi.
Yang kita bisa lakukan memang memanage.
Paling tidak stres tersebut tidak mengganggu kita secara individu.
Apalagi kita sekarang banyak sekali waktunya di rumah.
Ketimbang kita hanya membuat diri kita lebih cemas lagi dengan informasi informasi dari sosmed.
Apa kira-kira yang perlu kita
Saya pribadi menyediakan waktu 10 sampai 20 menit sehari untuk berlatih mindfulness.
Yaitu latihan tubuh di sini, pikiran di sini.
Yang terjadi saat kita cemas adalah badan di sini.
Bisa beri contoh bagaimana cara melakukannya?
Melatih bersama-sama dengan cara termudah adalah bernafas.
Karena kita nggak bisa nafas buat besok atau nafas buat kemarin.
Nafaskan hanya saat ini.
Memikirkan dan menyadari nafas.
Tapi itu dilakukan secara sengaja sepanjang 10 atau 20 menit setiap harinya.
Dalam waktu singkat ketika kita berusaha memikirkan nafas, pikiran kita akan ke mana-mana.
Tapi saat
Tapi pada saat itu, pada saat pikiran kita melompat, secara sengaja kita kembalikan lagi untuk mikirin nafas.
Menenangkan diri sambil tetap bernafas.
Kenapa kita butuhkan durasi tersebut?
Karena dari penelitian memang durasi di sana itu mampu membuat kita menghandle stres lebih baik.
Minimal berapa menit tadi? 20 menit ya?
Iya, 20 menit perharinya.
Ya, ini semacam meditasi.
Semacam meditasi begitu.
Kalau tidak bisa seperti itu, minimal yang tadi kita bahas sebelumnya adalah slow deep breathing.
Ketika kita mulai cemas, secara tidak sengaja nafas kita akan menjadi semakin cepat.
Maka untuk menenangkan adalah kita melakukan persis sebaliknya, yaitu bernafas lebih lambat, disadari, dan dalam.
Itu akan membuat perasaan tubuh stres lebih baik.
Tapi cara yang dilakukan Mas Ari juga luar biasa tepat.
Dengan kita berolahraga, hormon-hormon stres akan rilis dan perasaan akan lebih baik.
Akan ada endorfin yang keluar, dengan menolong orang lain akan ada serotonin yang keluar, dan itu akan membuat kita memang merasa lebih nyaman.
Bagaimana Ari, Anda juga melakukan mungkin meditasi atau mindfulness ini exercise atau aktivitas mumpung ini apalagi banyak waktunya juga.
Sekalian personal development ya, bagaimana membuat kita itu lebih hidupnya lebih seimbang, mind, body, and spiritnya itu semua balance gitu.
Iya, selama ini memang saya lebih ke olahraganya.
Tetapi setelah mendengar penjelasan dari Pak Dokter ini, kayaknya memang mulai hari ini saya mau coba juga dengan pernafasan.
Karena selama ini juga belum pernah melakukan itu.
Dan saya percaya memang itu pasti akan sangat membantu.
Tapi biasanya itu yang cukup sulit ya.
Kedengarannya mungkin gampang ya.
Tapi kita manusia kan selalu berpikir.
Otaknya tidak pernah berhenti.
Latihan memberhentikan pikiran itu memang sulit.
Nah, katanya hormon stres, apa kortisol ya, kalau tidak salah, itu memiliki dampak yang sangat buruk ya kalau terus menerus ya terhadap kesehatan kita secara fisik.
Mungkin bisa dijelaskan.
Dokter, kenapa orang mengatakan jangan stres ini bisa justru bisa membuat orang sakit.
Itu betul ya, secara fisik itu ada.
Secara fisik itu ada.
Ada evidence-nya, memang terbukti.
Pada tahap awal hormon stres keluar itu baik.
Tapi hanya di awal.
Begitu ini berlangsung berkepanjangan, saya rasa 3 minggu sudah berkepanjangan ya.
Ini mulai memberi dampak.
Yang mungkin sakit gula akan meningkat karena proses pelepasan gula di tubuh juga akan makin cepat jika kita stres.
Kemudian belum lagi pencernaan mulai akan terganggu.
Dan yang terkait dengan COVID-19, sistem imun pun akan terganggu ketika stres dan hormon stres yang keluar ini berlangsung berkepanjangan.
Sehingga ada baiknya memang kita.
Bukan menghilangkan stres, tapi menghandle supaya.
Memanage sehingga kita tidak terus menerus di dalam situasi ini.
Seolah olah kita siap berkelahi tapi.
Kita siap fight tapi nggak ada.
Ada tapi terus-terusan gitu ya.
Dan ini justru menimbulkan ya macam-macam ya.
Panic attack dan lain sebagainya.
Kalau Ari sendiri bagaimana kalau
Ini kebalikannya dari stres itu kan kalau kita bahagia.
Kalau kita hatinya kan senang, riang.
Nah, bagaimana ini menciptakan suasana hati yang terus riang, karena katanya kalau orang suasana hatinya riang, happy dan lain sebagainya itu justru meningkatkan sistem imunnya ya kan?
Apa games games mungkin mainan yang bermain dengan anak anak apa apa saja?
Ya, kalau saya spending time with the kids gitu ya.
Saya main dengan anak-anak.
Kita juga ada anjing di rumah.
Jadi mereka juga selalu konyol banget gitu perilakunya.
Jadi selalu ada aja sesuatu yang fun, yang lucu, yang bisa membuat kita ketawa.
Iya, ketawa penting ya, Dokter Jimmy.
Bahwa itu penting.
Bukan menertawakan orang orang lain.
Kalau bisa menertawakan diri sendiri atau hewan juga nggak apa-apa.
Nah, ini bagaimana dalam kita memanage kan rasa takut ya, ketakutan.
Mungkin ada ya stres, ada.
Tapi kan ada juga yang namanya takut ya.
Nah, ini bagaimana memanage-nya ya?
Lawan dari fear adalah safety.
Dalam kondisi COVID-19 ini kita perlu waspada tapi tidak terjebak dalam rasa takut.
Artinya kemungkinan memang rasa takut tidak menghilang sepenuhnya.
Karena kita sekarang selalu merasa aman, ke mana-mana harus ya pakai masker, pakai glove, pakai hand sanitizer.
Ini kan berarti kan mau tidak mau kita dibuat takut gitu.
Itu selalu dibuat dalam posisi dalam ketakutan.
Nah, ini memanagenya bagaimana?
Sadari bahwa yang kita bisa dapat adalah bukan perasaan sepenuhnya safe.
Tapi cukup aware saja.
Jadi kalau lebih dari itu mungkin memang takutnya perlu dikurangi.
Yang bisa kita lakukan adalah pertama tetap harus jaga jarak.
Bagian itu tidak boleh dihilangkan ya.
Cuci tangan, tidak menyentuh wajah, jaga jarak, gunakan masker.
Physical distancing tetap perlu dilakukan.
Tapi setelah itu jika sudah merasa aman.

Make sure kita tetap mengingatkan kepada diri sendiri bahwa kita sudah melakukan bagian kita.
Kita sudah mengubah yang bisa kita ubah.
Dan di situ safety.
Di bagian yang tidak bisa kita ubah, apakah kita mungkin tertular atau menulari.
Seandainya memang kita sudah berusaha.
Terima yang tidak bisa diubah diterima.
Yang bisa diubah dikerjakan.
Ingatkan ke diri sendiri, kita sudah melakukan bagian kita and it's okay.
Jadi yang penting kita tanggung jawab terhadap apa yang kita bisa lakukan.
Tapi jangan terlalu merasa ketakutan ya.
Dengan hal-hal yang kita tidak bisa kontrol ya.
Karena ya rasa takut itu justru bisa berdampak sangat negatif ya.
Kepada kesehatan kita.
Kita istirahat sebentar.
Dr. Jimmy dan juga Ari, masih ada satu segmen lagi.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Saya ditemani oleh Dr. Jimmy Ardian, seorang psikiater, dan juga Ari Wibowo dari rumahnya lewat Skype. Kita, ini Ari sudah 3 minggu ini social distancing, self isolation di rumah, dan kita tidak tahu ini berapa berapa lama lagi Ya ini bisa. 4 minggu ya, kalau minggu. Yang jelas besok masih ada di sinilah COVID-19. Tapi saya melihat begini ya, Ari dan juga Dr. Jimmy, ini merupakan kesempatan emas ya bagi kita sebagai manusia yang
Kita ada waktu untuk membacanya.
Mungkin ada hobi dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya kalau kita manfaatkan dengan baik ini bisa menjadi sesuatu yang positif.
Bahkan mungkin kalau kita melihat ke belakang nanti suatu hari kita kembali ke hidup yang normal.
Bisa menjadi suatu, ya waktu itu enak ya ternyata kita social distancing.
Apa kira kira yang kita bisa betul betul manfaatkan lah?
Kalau menurut saya memang.
Ini kesempatan emas.
Biasanya saya tuh jarang sekali ketemu dengan anak-anak saya.
Mereka sekolah dari pagi sampai sore.
Saat mereka pulang ke rumah sore hari, saya sudah di lokasi syuting.
Baru pulang malam, besok pagi mereka udah berangkat kerja, mereka udah berangkat sekolah, saya baru bangun tidur.
Jadi ini waktu yang sangat baik untuk kita bisa menjalin hubungan antara suami dengan istri.
Mengembalikan the spark, ya kan, kemudian juga hubungan antara orang tua dengan anak.
Dan ya coba cari cara-cara baru untuk kreatif.
Contohnya saya dengan kolaborasi bernyanyi dan lain sebagainya.
Memang ini perubahan yang lumayan drastis.
Tapi we have to do it, dilakukan.
Mungkin juga bisa kita gunakan waktu ini untuk merefleksi ya, mengenal diri kita sendiri ya.
Lagi kan Ari ya.
Mungkin selama ini kita tidak pernah ya, selalu sibuk dengan.
Ini dirasakan ada perubahan mungkin karena lebih banyak waktu untuk memikirkan.
Mungkin menganalisa, merefleksi tujuan hidup saya.
Apa yang saya lakukan selama ini.
Ya pasti, itu ada, sangat ada.
Dan juga malah bahkan agak malu juga bilangnya.
Jadi lebih mengenal istri sendiri juga.
Kita 24 hours together gitu sekarang kan.
Yang sebelumnya mungkin cuma bisa ngobrol 1 jam bareng.
Kadang-kadang nggak ngobrol sama sekali karena nggak ketemu.
Sekarang malah jadi lebih mengenal.
Pasti kan juga yang meminta counseling dari Anda nih.
Bagaimana menghilangkan rasa ketakutan, kecemasan, mungkin kesepian dan lain sebagainya.
Bagaimana kita mengubah ya situasi yang kita tidak yang harus kita lakukan sekarang ini.
Menjadi sesuatu yang sangat baik, positif bagi kita.
Secara fisik maupun secara mental.
Ada sesuatu yang memang bisa kita lakukan di masa-masa ini dan itu doable.
Bisa dan baik untuk dilakukan.
Yang Mas Ari sampaikan tadi itu salah satu fenomena yang juga saya amati.
Dengan bertambahnya jumlah interaksi antara keluarga.
Ini sebenarnya bisa
Manfaatkan untuk kita mulai kembali reconnect lagi dengan keluarga.
Walaupun di sisi lain atau ada report juga yang mengatakan bahwa angka perkelahian juga semakin banyak kalau ribut di rumah.
Tapi in another side, kalau kita bisa manage ini dengan baik.
Termasuk emosi, pikiran, dan perasaan.
Situasi ini bisa kita manfaatkan untuk terhubung lagi dengan anggota keluarga yang misalnya sebelumnya tidak begitu kita kenal.
Atau pada situasi seperti ini, dulu ilmuwan-ilmuwan banyak menelurkan pengetahuan ketika justru trap, terjebak.
Entah itu pandemi di masa lalu atau terjebak misalnya di penjara.
Sehingga saya rasa pertemuan kita terhadap kesendirian ini bisa jadi juga memunculkan sisi kreatif diri kita.
Entah kreatif menyelesaikan stres atau kreatif menghasilkan karya.
Lagu misalnya tadi Mas Ari contohnya, menulis buku, kita bisa memanfaatkan.
Atau hobi yang dulu mungkin karena tidak ada waktu terlantarkan bisa kita kembangkan kembali.
Kita kembalikan lagi.
Justru mengeluarkan segala macam kreativitas dan juga mungkin apa yang kita ingin pelajari kan masih banyak misalnya.
Belajar atau lebih banyak membaca, lebih banyak, paling tidak lebih banyak berpikir.
Ini semua bisa memberikan sisi yang positif ya, dampak yang positif.
Mungkin terakhir Dr. Jimmy, apalagi tips ya, jangan stres, jangan takut, tapi supaya kita suasana hatinya bagus.
Supaya kita riang, supaya kita tidak, ini kita optimis lah melihat masa depan.
Ikhlaskan yang tidak bisa kita manage.
Jangan pernah berusaha mengubah yang tidak bisa kita ubah.
Yang bisa kita ubah, jangan diam saja.
Karena kalau kita diam saja pun situasi tidak berubah.
Maka lakukan yang memang hal-hal yang bisa kita ubah.
Ari, mungkin ada pesan buat teman-teman?
Kalau dari saya pesannya untuk kita bisa memerangi COVID-19 bersama-sama, memang harus ada kesadaran dari kita sendiri.
Untuk kita menjaga jarak, untuk kita tidak keluar.
Walaupun terasa bosan di rumah.
Walaupun terasa pengen banget keluar.
Karena memang kita social animal.
Tapi tetap aja kita harus ada di rumah.
Dan lebih cepat virus ini akan hilang kalau memang kita menuruti apa yang diminta oleh pemerintahan kita.
Terima kasih banyak Ari dan juga tetap sehat ya.
Jaga jarak, social distancing, dan kita semoga ini semua cepat berlalu.
Tapi di sisi lain ini jarang sekali kita melihat ini langit Jakarta begitu biru.
Ini salah satu aspek positif yang terjadi ketika manusianya berhenti beraktivitas.
Ternyata planet juga, bumi juga bisa beristirahat dan bisa pulih kembali.
Paling tidak itu bisa membuat kita semua merasa bahwa oke, yang kita lakukan ini tidak sia-sia.
Sekali lagi terima kasih Dr. Jimmy dan juga Ari.
Dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa tetap ya melakukan social distancing.
Jaga jarak kalau keluar rumah pakai masker dan juga rajin rajin cuci tangan.
Dan kita harapkan bahwa COVID-19 ini semoga cepat berlalu.
Tapi kuncinya ada pada diri kita semua.
Setiap orang bisa berperan untuk ya memutus rantai penyebaran COVID-19 ini.
Demikian Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa Anda dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia.
Sampai jumpa dan bye-bye.